Keputusan menempatkan Kota Semarang berstatus level 1 dimulai pada Selasa siang.
Alih status ini didasarkan pada capaian vaksinasi dan kasus aktif.
Vaksinasi tahap pertama di Semarang kini sudah mencapai 100%.
Sementara vaksinasi kedua 82% dan kasus aktif COVID-19 tinggal 10 orang.
Kepala Kesehatan Kota Semarang, Abdul Hakam menegaskan pihaknya meminta petugas gabungan tidak boleh lengah mengawasi penerapan protokol kesehatan.
Terutama di lokasi wisata ramai pengunjung, Kota Lama, dan Gedung Lawang Sewu.
Sebab, dari hasil sampling sepekan terakhir, pelanggaran prokes di lokasi wisata meningkat.
Tapi apa pun, karena COVID-nya belum selesai, obatnya belum ada ini.
Vaksin ini bukan obat, ini hanya sebagai pelindung.
Maka antisipasinya seperti ini.
Konsentrator oksigen kita siapin, tempat-tempat untuk isolasi terpusat juga tetap kita pelihara dengan baik.
Pemberlakuan PPKM level 1 di Semarang ini disambut baik oleh para pelaku usaha dan sejumlah warga masyarakat.
Agar perekonomian segera kembali pulih.
Dua hal yang diprioritaskan Pemkot Semarang dalam mengantisipasi gelombang lanjutan COVID-19.
Yaitu meminta warga masyarakat tetap disiplin protokol kesehatan.
Serta menggenjot vaksinasi kepada masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.